Selanjutnya, saudara, ada selebgram Chandrika Chika yang tertangkap sedang pesta narkoba bersama 5 orang temannya di hotel.
Keluarga membantah Chika aktif mengkonsumsi narkoba dan berencana mengajukan rehabilitasi untuk Chika.
Selebgram Chandrika Chika ditangkap polisi Senin malam saat sedang pesta narkoba.
Chika ditangkap bersama 5 orang lainnya yang saat itu tengah berkumpul mengkonsumsi narkoba di hotel kawasan Setiabudi, Jakarta.
Dari hasil pemeriksaan polisi, Cika dan teman-temannya memang kerap berkumpul mengkonsumsi narkoba.
Jika diduga sudah mengkonsumsi narkoba selama satu tahun belakangan.
Selain menetapkan 6 orang tersangka, polisi juga menyita rokok elektrik yang digunakan untuk mengkonsumsi ganja secara bergantian.
Orang yang kita temukan positif narkoba jenis ganja, kemudian ada dua orang juga yang positif metafetamin.
Baik, perlu kami sampaikan bahwa memang berdasarkan hasil penyidikan dan pemeriksaan terhadap para tersangka.
Itu memang mereka ini adalah grup pertemanan.
Jadi memang sengaja untuk ke hotel tersebut yang berada di TKP tersebut dengan tujuan memang biasa berkumpul-kumpul di sana.
Mengenalkan narkotika itu sudah 1 tahun lebih.
Jadi sudah 1 tahun lebih untuk mengenal narkotika.
Orang tua dan kerabat membesuk Cika Rabu sore kemarin.
Ayah Cika menyebut anaknya tidak mengetahui bahwa rokok elektrik yang dibawa rekannya di hotel mengandung narkoba.
Ada teman yang bawa itu apa namanya pots itu yang ada kandungan itu. Ya, pot-pot ya.
Si Cika nggak tahu itu ada kandungan narkobanya. Ya, betul.
Dia cuma kayak namanya ada kayak gitu dia coba doang.
Tapi ternyata ada begitu dia nggak tahu.
Dia tidak tahu, tapi hasil tes urinnya aja positif, Mbak.
Selain Chandrika Chika, polisi juga menangkap atlet e-sport bernama Herlin Yuliansah alias Aura JX di tempat yang sama.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, Chika CS terancam hukuman selama 4 tahun penjara.
Iksan Apriansah, Kompas TV, Jakarta.